Pasangan Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta terpilih Anies Baswedan Sandiaga Uno sudah mempersiapkan diri untuk memimpin DKI Jakarta sejak jauh-jauh hari.
Ya, persiapan ini sengaja lebih dahulu dilakukan untuk menjalankan program yang telah dicanangkan selama masa kampanye.
Persiapan program itu dilakukan tim sinkronisasi Anies Sandi dan tim ini akan mempertajam 23 janji kerja Anies Sandi termasuk menjalin komunikasi dengan pemerintahan DKI Jakarta pada saat ini. Tim sinkronisasi adalah tim yang dibentuk Gubernur DKI terpilih Anies Baswedan dan wakilnya Sandiaga.
Menyusun program-program janji kampanye agar dapat langsung diintegrasikan saat keduanya resmi menjabat pada 16 Oktober 2017. Ada 8 orang yang tergabung dalam tim sinkronisasi Anies Sandi, yang terdiri dari para profesional, akademisi, hingga mantan birokrat. Tim sinkronisasi sudah diundang Pemprov DKI Jakarta untuk dilibatkan dalam pembahasan rencana pembangunan jangka menengah daerah dan rancangan APBD 2018.
RPJMD 2018-2022 karena amanatnya itu gubernur terpilih setelah dilantik maksimal 6 bulan harus membuat RPJMD.
Tapi saya rasa di era modern seperti ini 6 bulan itu kelamaan. Ya.
Jadi kalau kita siapkan dari sekarang bersama tim ini, 1 minggu, 2 minggu.
Setelah dilantik, ya, maka RPJMD ini menjadi dan sinkron sama RPJMD 2018. 20.
Janji politik Anies Sandi sewaktu kampanye pilkada lalu akan direalisasikan oleh tim sinkronisasi.
Janji politik ini nantinya akan dijabarkan menjadi 3.000 kegiatan usaha yang masuk dalam Rencana Kerja Pemerintah Daerah atau RKPD 2018.
Pemprov DKI telah menganggarkan 1 triliun rupiah dari total 74.
Triliun rupiah anggaran dalam RKPD.
2018. Kan menjadi tugas dan tanggung jawab dari para birokrat yang ada di pemerintah DKI.
Nah, yang saya maksud guidance adalah bagaimana caranya janji kampanye tadi masuk ke dalam RKPD.
Rencana kerja pemerintah daerah, baik tahun 2018, syukur-syukur bisa sebagian masuk di 17.
Tapi yang juga penting adalah ke depan sampai dengan 2025.
Nah, pelaksanaan dari guidance itu akan.
Akan menjadi domain dari birokrat yang akan menemani Pak Anies dan Pak Sandi ke depan.
Program kerja pemerintah Provinsi DKI Jakarta saat ini butuh perhatian semua pihak untuk dapat mensukseskannya bersama-sama.
Termasuk siapa pun dan apa pun nama yang diberikan, tim yang ditugaskan nanti untuk membantu Gubernur DKI Jakarta.